Tapi gua suku. Provokator kau ya.
Kurang ajar kau ya.
Kericuhan terjadi saat sejumlah pensiunan dan janda pensiunan karyawan PT Perkebunan Nusantara II.
Memprotes pengosongan dan pembongkaran rumah di Jalan Melati dan Jalan Karya.
Kecamatan Labuan Deli, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara pada Kamis.
Bersama para kuasa hukum dari Lembaga Bantuan Hukum Medan,
Sejumlah pensiunan berupaya menolak kegiatan yang dinilai belum mempunyai kekuatan hukum tetap.
Saat ini para pensiunan masih melayangkan gugatan hukum ke berbagai pihak.
Penghuni rumah menilai tanah yang mereka tempati selama puluhan tahun mengabdi di PTPN 2.
Pantas dan layak menjadi miliknya.
Para pensiunan juga menolak digusur karena rumah dan lahan yang saat ini mereka tempati.
Akan dijadikan kawasan perumahan mewah.
Jadi para pensiunan ini Bang dan keluarga pensiunan.
Ini kan terdahulu kan mendapatkan izin penempatan rumah dinas, ya kan, dari PTPN 2.
Kemudian semasa pensiun, para pensiunan ini, khususnya yang 4 orang yang masih kami dampingi.
Itu santunan hari tuanya tidak diberikan oleh PTPN 2.
Nah, sesuai dengan perjanjian kerja bersama yang berlaku di lingkungan PTPN 2.
Pensiunan yang tidak diberikan santunan hari tua tetap berhak menempati rumah dinas.
Meski mendapat protes dan kecaman,
Karyawan PT Perkebunan Nusantara II tetap melakukan pengosongan dan pembongkaran rumah.
Sejumlah pensiunan dan keluarganya.
PTPN 2 mengaku.
Belum membayar uang kompensasi dan uang santunan hari tua.
Senilai lebih dari 100 juta rupiah per keluarga karena uang itu ditolak.
Sudah 3 kali pihak Polres Pelabuhan Belawan mengundang para pihak.
Yang ditandatangani langsung oleh Bapak Kapolres.
Para pensiunan dan keluarganya maupun kuasa hukumnya.
Tidak pernah hadir.
Padahal maksud Bapak Kapolres itu tentu ingin memediasi.
Mau mendengar kedua belah pihak.
PT Perkebunan Nusantara II bekerja sama dengan perusahaan swasta nasional.
Membangun kota Deli Megapolitan di lahan hak guna usaha PTPN 2 seluas lebih dari 8.000 hektar.
Sebagai optimalisasi karena lahan HGU tersebut tidak sesuai lagi untuk berkebun.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.